Kita lihat memang cuaca belakangan ini kan tidak menentu ya dan juga tidak bersahabat.
Tapi tetap saja liburan Natal dan Tahun Baru tetap berjalan dong ya.
Tapi harus tetap lihat juga nih bagaimana situasi saat ini.
Karena mungkin meskipun tidak selalu, siapa tahu bisa mempengaruhi penerbangan Anda.
Nah, kalau untuk warga Majalengka dan sekitarnya akan berpergian,
Nampaknya semakin dipermudah dengan beroperasinya Bandara Kertajati.
Iya, betul sekali pemirsa.
Nah, Selasa siang maskapai Garuda Indonesia membuka rute penerbangan baru dari Kertajati.
Menuju ke Palembang dan juga ke Lampung.
Maskapai penerbangan Garuda Indonesia melakukan penerbangan perdana dari Bandara Internasional Kertajati Majalengka, Jawa Barat.
Menuju Lampung dan Palembang menggunakan pesawat Garuda ATR 72.
Dengan kondisi tersebut, penerbangan dari Kertajati kembali bertambah.
Setelah sebelumnya, beberapa maskapai lain telah melakukan penerbangan dari Bandara Kertajati.
Penerbangan pesawat Garuda di Kertajati diharapkan menjadi magnet untuk para maskapai.
Untuk membuka rute baru dari dan menuju Kertajati.
Sangat terbantu atau gimana?
Sangat terbantu, jadi lebih cepat, lebih mobilitasnya lebih mudah.
Sementara di Sidoarjo, Jawa Timur, jumlah penumpang pesawat melalui Bandara Internasional Juanda mulai meningkat.
Peningkatan ini didominasi oleh penumpang domestik, khususnya rute penerbangan tujuan Denpasar dan Lombok.
Sementara rute penerbangan gemuk lainnya seperti tujuan Jakarta masih normal.
Namun harga tiket dipatok lebih mahal.
Karena hampir seluruh maskapai menggunakan.
Tarif batas atas.
Pihak Angkasa Pura memprediksi arus penumpang libur panjang sekolah ini akan terus mengalir dalam minggu ini.
Dengan puncak lonjakan diprediksi akan terjadi Sabtu akhir pekan.
Seiring mulai liburnya karyawan swasta jelang Natal dan Tahun Baru.